Menjelang debat calon wakil presiden antara Ma'ruf Amin dengan Sandiaga Uno yang akan berlangsung pada 17 Maret nanti.
Kita akan bertanya kepada masyarakat, apa sih yang mereka ketahui mengenai calon wakil presiden kita nanti ini?
Tahu nggak sih tugas dari wakil presiden itu apa?
Oh ya tahu. Jadi kalau pengetahuan saya, tugas wakil presiden itu mensupport presiden.
Khususnya pada saat presiden tengah berhalangan, kurang lebih seperti itu.
Mungkin mendampingi presiden gitu. Kurang tahu sih jelasnya gimana.
Tugas wakil presiden menurut saya itu satu, membantu presiden dalam menjalankan pemerintahan.
Mulai dari pengurusan aturan dan segala rupanya gitu.
Nah, untuk harapan sendiri ke wakil presiden, harapannya apa?
Harapannya buat wakil presiden terpilih mendatang, baik Kiai Haji Ma'ruf Amin atau Sandiaga Uno.
Itu bisa berkontribusi lebih banyak bagi bangsa dan negara.
bukan hanya presiden
Presidennya, tapi wakil juga bisa memberi kontribusi lebih bagi negara Indonesia.
Kalau saya berharap wakil presiden yang nanti terpilih lebih proaktif ya.
Setidaknya walaupun memang presiden punya keputusan, dia juga punya keputusan lain.
Jadi masyarakat tuh punya second opinion.
Harapannya juga haruslah selaras dengan presidennya tentunya ya.
Jangan sampai ada perbedaan pendapat, nanti masyarakat jadi bingung.
Wakilnya bilang begini, presidennya bilang begitu.
Kan jadi tidak klop lah.
Ya, setidaknya harus kompak sama presidennya ya, wakil itu.
Yang pasti lebih baik aja ya untuk ke depannya.
Lebih memperhatikan juga untuk yang kalangan bawahnya.
Tidak hanya yang tersorot aja, tapi lebih memperdalam lagi ke dalamnya.
Gitu. Nggak cuman yang terlihat aja meskipun.
Kan biasanya cuma yang viral aja tuh yang diperhatiin.
Tapi kalau misalnya sebisa mungkin dicari lagi secara lebih blusuknya gitu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.